Gara-gara dituduh mencuri, seorang santri di Pondok Pesantren At-Taqwa Lamongan.
Tewas dikeroyok 16 orang temannya yang juga sesama santri.
Polisi Selasa pagi melakukan rekonstruksi untuk mengungkap peristiwa pengeroyokan.
Polisi menggelar rekonstruksi pengeroyokan yang menewaskan Adam Fawas Syarfia.
Umur 12 tahun, santri Pondok Pesantren At-Taqwa Kranji Paciran Lamongan.
Rekonstruksi digelar di salah satu gedung Mapolres Lamongan.
Karena dikhawatirkan mengganggu proses belajar jika dilakukan di area ponpes. Keenam
Santri yang diduga sebagai pengeroyokan dihadirkan.
Ke-16 santri ini yang semuanya adalah rekan satu asrama korban.
Menjalani lebih dari 60 adegan dalam rekonstruksi ini.
Mulai dari menginterogasi korban, mengintimidasi hingga mengeroyok Adam hingga tewas.
Rekonstruksi dilakukan tertutup, wartawan hanya diizinkan mengambil gambar tidak lebih dari 1 menit.
Desember yang lalu telah terjadi penganiayaan terhadap anak di bawah umur.
Yang dilakukan, yang diduga dilakukan oleh temannya sendiri atau rekannya sendiri.
Santri ini mengeroyok korban Adam Fawas di dalam asrama Senin malam.
Setelah dipukuli, Adam kemudian dibiarkan sekarat di dalam kamar.
Adam ditemukan sudah tewas keesokan harinya dengan tubuh penuh luka lebam.
Setelah menjalani rekonstruksi ini, polisi akan melakukan gelar perkara untuk menetapkan tersangka.
Dalam kasus ini.
Miftahul Arif, Lamongan.